Putraku tidak perlu diajarkan oleh orang sepertimu.
Karena putraku tahu apa yang harus dilakukan untuk Pajajaran.
Dan sebaiknya Syekh Guru sadar diri.
Karena berkat kebaikan kamilah.
Syekh Guru dan juga Jaya Raksa.
Masih tetap di Pajajaran.
Aku bisa mengusir kalian kapan saja.
Kamu melukaiku.
Pada saat itu juga.
Jangan sakiti ibundaku.
Sedikit saja kau sentuh tubuhku.
aku akan tinjau ketika liat
Ayo cepat segera obati tanganku.
Baik, Gusti Ratu.
Tabib, kenapa kau lepas baluran jamu ramuanku?
Hah? Sakit ini bukan karena ramuanmu.
Ini semua karena anak kurang ajar itu.
Segera dimakan oleh buaya putih itu.
Dia ditelan hidup-hidup oleh buaya putih itu.
Bisa jadi penyakit Gusti bertambah sakit karena memaki-maki Nimas Rara Santang.
Cobalah Gusti Ratu berhenti memaki-maki Nimas Rara Santang.
Mungkin penyakit Gusti akan terasa hilang.
Sakitku ini dengan Nimas Rara Santang.
Itu sama sekali tidak ada.
Yang ada sakitku ini semua karena Nimas Rara Santang.
Anak kurang ajar itu!
Gantilah sumpah serapah itu dengan memuji-muji Nimas Rara Santang.
Aku tidak sudi.
Mungkin itu obat mujarab untuk penyembuhannya, Gusti Ratu.
Baiklah, baiklah, aku akan memujinya.
Dia memang anak yang berbakti.
Dia anak yang baik hati.
Dia sangat terpuji sekali.
Dia anak yang soleha.
Dia anak yang sangat cerdas.

Tanganku.
ya orang tujuan dayak
Terbukti benar.
emang pasti dibawa pulang supaya dia bakal banyak semoga tak ada dikacuki damai yang algum records
Santang. Tanganku! Ah, sakit. Kenapa sakit?
Mas Rara Santang lagi.

Prajurit! Hamba Gusti. Apakah saat aku
Istana baik-baik saja. Mohon maaf Gusti, selama Gusti Prabu pergi, ada seorang penyusup yang membuat
Kekacauan di istana, sehingga ada beberapa prajurit yang tewas dihabisi oleh si penyusup itu.
Bodoh sekali kau. Karena kelalaianmu, penyusup bisa masuk ke dalam istanaku.
Nanda Prabu, mohon maaf. Jangan lakukan itu. Pergi kau.
Nanda Prabu adalah seorang raja.
Selayaknya Nanda Prabu bertindak lebih bijaksana. Apa yang Nanda lakukan hanya akan memperburuk.
Nanda Prabu, Pajajaran dalam keadaan lemah. Jika Nanda Prabu menyiksa prajurit berlebihan,
Maka pertahanan Pajajaran lemah karena tidak ada prajurit yang menjaga.
Jangan dengarkan dia, Nanda Prabu.
Aku
Syekh Guru, putraku tidak perlu diajarkan oleh orang sepertimu.
Karena putraku tahu apa yang harus dilakukan untuk Pajajaran.
Dan sebaiknya Syekh Guru sadar diri.
Karena berkat kebaikan kamilah.
Syekh Guru dan juga Jaya Raksa masih tetap di Pajajaran.
Karena aku bisa mengusir kalian kapan saja.
Senurjati Jaya Raksa.
Dengarkan apa perkataan adikku tercinta, Rai Kentring Manik.
Ampun Gusti, ada seorang yang ingin menghadap, namanya Nyai Ambedkasi.

Aku akan menangkapmu.